Olahraga bola basket di Batam mungkin tidak sepopuler bila dibandingkan dengan kota-kota besar lain di Pulau Jawa.
Namun berkat kegilaan seorang pencinta olahraga bola basket, Batam kini memiliki sebuah gedung olahraga dengan lapangan basket berstandar internasional.
Kapasitasnya yang hanya dapat menampung sekitar 1.000 penonton memang tidak terlalu besar.
Namun kualitas dan fasilitas lapangan basket di GOR High Test Arena merupakan salah satu yang terbaik di Indonesia.
Berdirinya gedung olahraga ini bermula dari mimpi Suhadi, seorang penggila basket di Batam.
Wah. Pak Suhadi, ini ide awalnya Pak Suhadi bikin Gor High Tech Arena itu gimana sih, Pak? Oke. Ya. Pertama karena pengen main basket, nggak punya lapangan. Apalagi di Batam kan, lapangan rata-rata di outdoor.
Nah, terus saya pengen ada pertandingan, terus saya sendiri pengen main. Pas lagi hujan, nggak ada yang bisa main kan.
Makanya saya pikir kayaknya di Batam harus punya lapangan.
Di tahun 2013, Batam akhirnya memiliki gedung olahraga dengan lapangan basket berstandar internasional.
Yang biaya pembangunan.
Mencapai 15 miliar rupiah.
Jadi mungkin pertama kali nih di Indonesia yang menggunakan portable.
Berarti ini lantainya bisa dicopot, diangkat?
Knockdown. Jadi sewaktu-waktu misalnya saya ingin menggunakan untuk pertandingan futsal, ini saya bisa bongkar, kemudian kita pasang lagi.
Terus lapangan ini juga punya standar level 1.
Lapangan ini sudah mengikuti pengujian sesuai dengan standar.
Jadi ada standar. Contohnya gini, lapangan ini permukaannya tidak boleh kasar, tidak boleh licin.
Jadi kalau sepatu itu ada ujinya, misalnya kalau ada yang Terlalu. gesekannya gitu ya.
Tapi kalau misalnya terlalu gini juga nggak bagus.
Jadi ada gininya dikit, terus sepatu bisa.
ABS kalau di mobil kan ABS. Nah, itu ada ujinya.
Kemudian ada uji mantul.
Ya, mantul dalam arti kalau bola standarnya pressure-nya berapa, dipantulkan tidak boleh rendah atau tidak terlalu tinggi.
Harus sesuai standar.
Basket, shot clock, dan papan skor di Gor Hi-Tech Arena juga telah menggunakan teknologi nirkabel yang memenuhi standar Federasi Bola Basket Internasional.
Teknologi terkini juga digunakan di papan iklan.
Ada e-board. E-board ini bisa disetting untuk advertising.
Ini sebagai contoh kita ada Hyrox Arena, kemudian bisa ditampilkan CNN Indonesia.
Dengan segala fasilitas yang ada, Suhadi masih bermimpi untuk dapat memasang layar jumbo di tengah atap gedung olahraga miliknya.
Gedung olahraga yang kini telah menjadi salah satu pilihan untuk menggelar event olahraga berskala nasional dan internasional. Erlangga Wisnuaji,